Habis terima telepon, dia pergi buru-buru.
Saya panggil, dia nggak nengok.
Dia pergi terus.
Kata orang percetakannya besok.
Nunggu Akang ngambil cetakan mereknya.
Jangan-jangan si Kemot terlibat kasus Kang Gobang?
Mungkin aja, dia kan otak waktu saya diajar orang.
Apa mungkin Teh Kinasih tahu soal si Gobang?
Ada apa dia manggil kamu?
Saya belum tahu, Kang.
Dengan keluarga Pak Gobang?
Bisa kita bicara sebentar?
Saya menghadap dokter dulu.
Setelah itu saya harus ke rumah Kang Bahar.
Silakan duduk, Pak.
Jadi begini, Pak.
Kita sudah melakukan pemeriksaan.
Terhadap Pak Gobang.
Dan didapatkan cedera kepala berat.
Akibat pukulan yang dialami di daerah kepalanya.
Kemudian yang kedua,
Ada luka tusuk di daerah perut.
Yang mengakibatkan robekan organ dalam perut.
Jadi untuk itu.
Kita terpaksa melakukan operasi segera.
Nah, kami minta persetujuan dari keluarganya.
Untuk melakukan tindakan tersebut, Pak.
Oh, kalau untuk itu, Pak.
Ada di dalam.
Ada urusan apa?
Katanya ada keluarganya yang kecelakaan.
Iya, itu tadi saya udah denger.
Maksudnya orang tuanya?
Nggak tahu, dia nggak bilang.
Yaudah, terima kasih ya.
Kita pulang dulu aja.
Iya, saya juga cuma mau ngambil motor aja.
Ajak-ajak atuh. Halo.
Tadi aku dikasih tau Damiri, katanya keluarga kamu ada yang kecelakaan.
Iya, kakak. Tapi bukan kakak kandung, kakak angkat.
Oh, kecelakaan apa? Tabrakan?
Bukan, dipukulin orang.
Nggak tahu, dia belum sadar, belum bisa ditanya.
Kok sampai gak sadar dikeroyok?
Nggak tahu, dia masih belum sadar, belum bisa ditanya.
Atau dia dirampok?
Nggak tahu, dia masih belum sadar, belum bisa ditanya.
Ah, kamu semuanya nggak tahu. Kan masih belum sadar, belum bisa ditanya.
Dik dik dipanggil Teh Kinasih. Teh, dik-diknya udah datang. Iya.
Ada apa, Kang? Teh.
Ini ada hubungannya dengan kasus Gobang.
Tapi kenapa Dik Dik yang dipanggil? Bukan saya. Kan Akang udah pensiun.
Iya ya. Udah berapa lama deket sama Imas? Setahun.
Udah yakin buat beli emas?
Banyak yang lebih cantik dari Mas.
Saya udah milih Imas.
Dia cuma orang kampung.
Saya nggak ada masalah.
Dia udah jadi keluarga.
Jangan main-main sama Imas.
Enggak, Teh. Kalau kamu emang serius.
Bawa orang tua kamu ke Sumedang.
Minta Imas dari orang tuanya.
Sekarang kamu boleh pulang.
Kinasih itu bahar.
Dia yang ngotot buat ngejaga rumah.
Dia yang sudah mapan di Jakarta.
Tiba-tiba ngambil keputusan buat pindah ke Bandung.
Pindah dari rumah bagusnya di sana.
Buat ngurus rumah tua di sini.
Dia yang berani bawa keluar si Maung.
Biar nggak jadi besi tua katanya. Teh Kinasi.
Udah masuk, kamu bisa ke sini? Iya. Dik, dik dipanggil Teh Kinanti.
Saya nggak.

Ajak orang tua aku ke Sumedang. Mau minta kamu.
Dari orang tua kamu.
Iya, disuruh.
Baru kali ini saya kebelet.
Pengen ditelepon si Dik Dik.
Teh Kinasi nyuruh saya ngelamar Imas.
Teh Kinasih nyuruh saya ngelamar Imas.
Saya nggak salah denger.
Teh Kinasih nyuruh saya ngelamar Imas.
Saya kira ada apa.
Si Dik Dik disuruh Teh Kinasih ngelamar si Imas.
Kang Gobang dari kemarin siang nggak kelihatan ke mana.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Siap-siap buat perang.
Sampai kapan kita di sini?
Sampai nggak diperluin lagi.
Kan kamu tadi udah makan.

Kalau teman lupa itu diingetin.
Lapar mau apa ke WC?
Sudah ada komunikasi dengan Gobang?
Mungkin gobangnya juga.
Sama seperti HP-nya.
Tapi karena Gobang itu manusia.
Bukan lampu listrik atau barang elektronik.
Jadi istilah yang paling pantas itu adalah meninggal.
Bos tahu dari siapa?
Sebetulnya bukan meninggal.
Bukan sudah meninggal.
Saya dapat kabar dari angin yang lewat jalan berat.
walaupun di depan yang ada
Dibantai orang.
Darman sama anak buahnya.
Saya udah dapat info.
Pelakunya, orang yang menghajar kamu.
Sampai nggak bangun 3 hari.
Harusnya kemarin kita habisin.
Kita bukan pembunuh.
Terus kalau nanti kita cari.
Kita bikin setimpal dengan Kang.

Kita cari juga otaknya. Kita bikin sama.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang. Ledang.
Ledang, ledang, ledang.
Kamu harus menghilang.
Kamu dalam bahaya.
Terima kasih buat infonya.
Ledang, ledang, ledang.
Barusan si Kemot terima telepon.
Habis terima telepon, dia pergi buru-buru.
Saya panggil, dia nggak nengok.
Dia pergi terus.
Kata orang percetakannya besok.
Kalau gitu kicimpring yang kering nggak Esi plastikin dulu.
Nunggu Akang ngambil cetakan mereknya.
Si Kemot terlibat kasus Kang Gobang.
Dia kan otak waktu saya dihajar orang.